Lu lihat orang naik motor hijau gak?
Tadi dia mondar mandir kemari.
Nggak tahu, Bang.
Yang bener lo.
Kamu gak jadi bantuin ojak mindahin barang-barang Neng Ani, Pur?
Tadinya gue mau bantuin, Tis.
Nggak jadi, Pur.
Masa orang mau bantuin ditolak?
Parkir dulu aja.
Biar tuh orang.
Udah berdua aja.
Kalau berantem satu lawan satu.
Bos, orang ini menyuruh saya mengejar ke sini.
Eh, kenapa lo kagak bantuin?
Maaf bos, pas saya mau bantu.
Bos sudah ketarik duluan.
Maaf ya, Mbak, sebentar.
Halo, jauh ya Mas, cari rumahnya susah.
Mas, saya lagi nggak di rumah.
Oh, mobil yang mau angkut barang-barang ani ya?
Aduh mas, maaf mas, saya lagi sibuk.
Dia aja ngarin ke sana ya.
Bang Ojak lagi sibuk.
Sebentar aku SMS-in nomor HP-nya Mas Pur ya.
Sekarang posisi masnya di mana?
Oh, ya udah, ntar biar dijemput.
Yang jemput namanya Tisna.
Iya, mas.
Nyasar ke Rawa Bebek 11.
Terus lu sekarang suruh jemput.
Suruh nganterin ke rumahnya Ani.
Ih, kok saya? Kan yang disuruh jemput kamu, Pur.
Gue males, Tis, ketemu Bang Udin lagi.
Males apa takut?
Awas ya, lu lihat aja, ntar gue bantuin ojak.

tidak ada yang bisa dihentikan

tidak ada yang bisa dihentikan
Selamat datang di parkiran kami.
Silakan parkir di sebelah sana.
Lo balik ke rumah Ani.
Lo kagak mau kalau sendiri.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sah.
Gua, Babe.
Si Harun ada? Ada.
Iya, iya.
tiba tiba aku privat lebih agak
saya agak inginussah sampai kaget

Ikut Bun Bun yuk.
Ada apa, Be?
Emang mobil Babe mau dijual?
Tapi nggak bisa sekarang ya.
2-3 hari lagi, Be.
Masih ngurusin rumah.
Mau ke rumah Ani ya?
Mas Pur apa Ojak?
Orang itu masih ada di sana, Bos.
Kenapa bisik-bisik sih?
Gua kagak kedengeran.
Yaudah, buruan sana.
Si Ojak dikejar-kejar preman.
Gara-gara hajar jambret.
Dia mau ngumpet di rumah Babe.
Siapa yang dikejar preman siapa?
Premannya datang ke sini enggak ya?
Ya juga sih.
Yaudah, gue balik juga, Ndro.
Temenin aku di sini.
Lu juga ikut balik, Bro.
Man, tunggu, Man, eh.
Juga. Tadi dia.
ada di sini
Mari.
Nggak tahu, Bang.
Yang bener lo.